Tapi aku nggak kenal.
Sama Lady atau siapa pun.
Mas salah lihat kali. Rabun kali mata Mas. Kamu bilang apa? Mas sudah tua. Maksud aku bukan gitu. Mas Rusak. Mas sudah rabun. Bukan gitu maksud aku. Dan kamu.
Sih itu? Suara Palingan kucing nanti salah loncat. Salah loncat.
Salah rumah, salah loncat.
Kayaknya aman deh.
Kamar papi di situ tuh.
Bangun ini Reva udah datang, Pi.
Nafas papi kamu sih masih normal.
Denyut nadinya aman kok.
Kalau ngeliat situasi papi kamu kayak gini.
Mungkin ada sesuatu deh, Rev.
Ini Reva udah datang, Pi.
Tapi emang aneh sih, Boy.
Ini papi udah tidur dari tadi loh.
Udah, kalau gitu mendingan kita bawa Babe keluar aja kali ya. Wan, bantu Wan.
Satu, dua, tiga. Ayo Tuhan. Ayo, ayo, ayo.
hai ah bau bau kehausan
Beneran deh. Gue yakin banget.
Pintu depan kebuka lebar.
Gak mungkin mama, mama tidur.
Tadi pas gue mau ke dapur.
Gue punya indera penciuman yang baik banget.
Gue kayaknya masih setengah sadar.
Gak mungkin mama coba keluar jam segini.
Tadi kan gue liat mama tuh tidur nyenyak.
Pi, ini Reva, Pi.
Kok papi gak bangun-bangun ya, Boy?
Ya udah gini aja deh.
Yan, mendingan kita pergi ke rumah sakit yang paling dekat.
Kenapa Papi ada di sini ya?
Ini di mana ini? Udah, papi, papi, papi.
Papi tenang dulu ya.
Ini sekarang kita lagi ada di mobil.
Reva tadinya mau bawa papi ke rumah sakit.
Tapi kok bisa sampai kayak gini sih, Pi? Keadaannya kenapa?
Papi ingat nggak kejadiannya?
Apa kejadian yang bisa bikin papi jadi kumat lagi penyakitnya.
Terus sampai papi nggak siuman kayak tadi.
Saya akan ingat-ingat dulu gimana ya.
Cukup Mas marah-marah seperti itu.
Mas bentak-bentak aku.
Mas sudah tua, Mas.
Mungkin mata Mas yang salah.
Mungkin aku di parkiran, mungkin aku lagi di jalan.
Tapi aku gak kenal sama Lady atau siapa pun, Mas.
Rabun kali mata Mas.
Mas sudah tua.
Mas sudah rabun.
Bukan gitu.
Dan kamu menghina intelektual Mas.
Saya akan ceraikan kamu.
Bagusnya aku nggak cerita dulu ke Reva soal Adriana yang ngebuat aku jadi pingsan nggak sadarkan diri.
Babe juga gak marah sama Boy.
Reva juga sebenarnya nggak mau bawa papi kayak gini tiba-tiba dari sana.
Tapi masalahnya setiap kali Reva mau ketemu sama papi.
Adriana sama mamanya itu kayak selalu menghalang halangi.
Ya, oke, sekali dikasih ketemu sama papi.
Mau bangunin papi.
Aku langsung diusir.
Makanya aku sama Boy terpaksa banget Pi harus bawa papi kayak gini.
Ya nggak apa-apa.
Mungkin Mama Adriana pikir pingsan papi pingsan biasa, jadi nggak perlu dibawa ke rumah sakit.
Tapi gak apa-apa.
Tapi sekarang udah agak baikan.
Apa pun yang terjadi.
Besok aku akan ajukan gugatan cerai ke pengadilan agama.
Aku sudah tidak bisa lagi hidup dalam tekanan batin yang bertubi-tubi seperti ini.
Kasian Reva yang jadi stres gara-gara Adriana.
Biar bagaimanapun juga, Reva adalah bagian hidupku yang paling berharga.